Dirjen Pajak Robert Pakpahan optimistis target penerimaan pajak di tahun 2018 dapat dipenuhi.
Meski cukup tinggi, Robert yakin target penerimaan pajak tahun depan sebesar 1,424 triliun dapat dijangkau.
Usai dialog dengan Kadin dan HIPMI di Jakarta pada Rabu sore, Dirjen Pajak Robert Pakpahan mengatakan
Robert mengaku angka tersebut cukup menantang dan dibutuhkan strategi khusus agar target dapat tercapai.
Robert pun memastikan akan meningkatkan pelayanan serta pengawasan bagi wajib pajak pada tahun depan.